KRI Banda Aceh 593 yang membawa peserta mudik gratis TNI Angkatan Laut.
Tiba di Dermaga Komando Lintas Laut Militer, Jakarta Utara.
Kedatangan para pemudik gratis TNI AL ini disambut langsung oleh Panglima.
Dengan membawa sebanyak 356 pemudik dan 72 sepeda motor.
KRI Banda Aceh 593 berangkat dari Surabaya dari Sabtu kemarin.
Sebelum tiba di Jakarta pada Senin kemarin, KRI Banda Aceh 593 terlebih dahulu menuju Semarang.
Dan menurunkan sebanyak 16 pemudik dan 7 unit sepeda motor.
Dari kendaraan ke jalan tol untuk istirahat, makan, minum, serta ke toilet dengan menyeberang di jalan tol. Hal ini sangat membahayakan bagi pengguna jalan tol lain.